Lembaga riset SMRC menilai kasus pembohongan Ratna Sarumpaet akan memberi citra negatif kepada Prabowo Subianto sebagai capres.
Prabowo diprediksi kesulitan meraih simpati pemilih yang belum menentukan pilihannya pada Pilpres 2019.
Direktur Eksekutif SMRC Jayadi Hanan menilai kasus hoaks Ratna Sarumpaet menyulitkan Prabowo meraih suara undecided voters dan swing voters pada kontestasi Pilpres mendatang. Tentu akan gagal dalam pertarungan Pilpres ini.
Namun Jayadi meyakini pemilih setia Prabowo tidak akan mengalihkan dukungan akibat kasus kebohongan Ratna Sarumpait.
Sementara koalisi pendukung Prabowo Sandiaga akan menyusun langkah strategis untuk meredam isu kebohongan Ratna.
Koalisi Prabowo menegaskan akan lebih berhati-hati dalam menyikapi suatu informasi sehingga kasus Ratna Sarumpait tidak terulang kembali.
Bahwa isu hoax Ratna Sarumpait itu menimbulkan citra negatif kepada Pak Prabowo.
Karena itu menimbulkan citra negatif kepada Prabowo, maka itu akan menyulitkan Prabowo untuk meraih simpati kepada para pemilih yang saat ini belum mendukung dia.
Bisa undecided, bisa orang yang sudah cenderung ke Jokowi tapi masih bisa berubah.
Nah, itu sulit.
Sementara Pak Prabowo memerlukan mereka kan, karena menurut hampir semua lembaga survei yang kredibel.
Yang kedua dari para pemilih yang masih bisa berubah, masih swing.
Karena mereka kan memang dari apa pun yang terjadi akan milih Prabowo kan.
Itu menurut saya. Jadi kalaupun ada isu negatif seperti hoax ya ada pembenarannya.
Pak Prabowo itu bukan pembohong, tapi Pak Prabowo itu dibohongi.
Saya rasa masyarakat sadar memahami situasi sensitivitas kemanusiaan Pak Prabowo yang reaktif terhadap ketidakadilan dan track record dari Bu Ratna yang seperti itu.
Jadi ya ini bukan faktor determinan karena ini sudah menyangkut pada ranah hukum.
Silahkan aparat penegak hukum untuk memproses secara adil, bukan hanya Bu Ratna, tapi seluruh hal-hal yang berkaitan dengan kasus-kasus yang sama, yang setara, yang mirip dengan Bu Ratna.
Jadi tidak ada langkah-langkah perbaikan yang diambil ya, Mas?
Ya, kita akan lebih hati-hati lagi dan akan lebih mengambil langkah-langkah.
Kira-kira dalam hal-hal tertentu kita akan antisipasi.